Sekedar memindahkan fisik, tapi kan juga ekosistem. Ya, jadi
Bahwa ada dinamika di kami sebelum memutuskan dengan Anies, itu ada dinamika.
Berterima kasih adalah sebuah bentuk kerendahan hati.
Nanti setelah 8 atau 9 hari mereka akan pindah ke tempat lain.
Kita di sini kok adem-adem aja gitu, ya kan?
Dalam konteks mengeksekusi beberapa program yang dimaksud.
Pongki adalah generasi ke-13 perkenir atau pemilik perkebunan pala masa pemerintahan Belanda.
Iya, pintar pancar ya kepalaku.
Mulai tidak lagi merasakan percik-percik dalam hubungan itu gitu.
Yang kedua juga biasanya akan baik-baik saja.
Jadi kita perlu kasih pertanyaan cepat dulu buat
Karena aromanya begitu menyengat.
Ya, untuk membangun bangsa ini.
Menurut pandangan saya terhadap orang-orang yang berselingkuh itu adalah pejuang.
Kalau miring begini tanda anu aja, arah ke pondok gitu. Arah Ke arah ke pondok. Oke, sedang.